Kamis pagi, komedian Marshel Widianto mendatangi Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Ia dipanggil polisi untuk menjalani pemeriksaan sebagai saksi kasus Dea OnlyFans.
Usai diperiksa, Marcel mengaku mengenal Dea setelah tampil dalam acara podcast.
Awalnya ia berniat mengenal Dea untuk observasi sebagai bahan materi komedinya.
Namun ia kemudian merasa iba dengan keadaan Dea yang saat itu tengah terpuruk.
Ia pun kemudian membeli konten porno dari Dea dengan alasan untuk membantu finansial.
Yang membeli konten itu langsung dari Dea seharga 1,4 juta rupiah.
Hingga Kamis siang, Marcel masih berstatus sebagai saksi. Kalau misalkan lu tanya kenapa kira lu beli, ya udah, ya karena memang kan gue penasaran juga. Akhirnya gue tukar konten, kalau gue ngasih uang doang takutnya ntar dia tersinggung, akhirnya ya udah tukar konten. Dia kasih gue konten, gue kasih dia uang. Itu intinya.